Terkait dengan keinginan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri untuk menjadi amicus curiae atau sahabat pengadilan di Mahkamah Konstitusi.
Dan kesimpulan yang diajukan setiap pihak, terutama dalam hal ini dari tim hukum calon presiden ke Mahkamah Konstitusi.
Kita akan diskusikan bersama dengan dosen Fakultas Hukum Hamid Awaludin.
Terima kasih sebelumnya sudah hadir bersama kami. Alhamdulillah sehat selalu untuk Anda juga dan kita semua.
Ini kan Bu Megawati sudah membuat surat dua kali sebetulnya.
Waktu itu juga dirilis di Harian Kompas dan yang sekarang adalah dinyatakan lewat pernyataan amicus curiae langsung kepada Mahkamah Konstitusi.
Dari penilaian Anda, hal apa sebenarnya yang mau ditunjukkan oleh Megawati ini?
Pertama, kita harus pertanyakan dulu.
Status Ibu Mega itu legitimate atau tidak?
Yang pasti secara hukum Megawati Soekarno Putri punya hak mengajukan amicus curiae.
Pertanyaannya adalah apa legitimasinya?
Pertama, dalam hal penegakan demokrasi.
Perjuangan mempertahankan demokrasi, Ibu Mega the champion di bidang ini di negeri kita.
Berjuang sejak zaman Orde Lama.
Dan sampai sekarang berarti ada legitimasi.
Ada jejak yang dimiliki.
Yang kedua, yang dipersoalkan dengan amicus curiae ini adalah proses pemilihan presiden 2024.
Lagi-lagi Megawati memiliki legitimasi yang sangat kuat di sini.
Pada tahun 2024 beliau itu masih presiden.
Ibu Mega punya jejak tidak pernah mengintervensi.
Tidak pernah cawe-cawe.
Dan tidak pernah mau mengatur pemilihan presiden 2024.
Sehingga dia memiliki legitimasi moral.
Berbicara tentang proses pemilu yang bersih.
Nah, dengan rentetan kejadian masa lalu yang berkaitan dengan Ibu Mega.
Dan sebaiknya didengar oleh hakim MK.
Karena tidak ada personal interestnya.
Tapi apakah ini bisa mempengaruhi nanti keputusan MK nantinya?
Apakah bisa mempengaruhi atau tidak?
Sebuah sistem yang memiliki mekanisme.
Di mana mengundang pihak ketiga.
Di mana pihak ketiga itu bukan pihak.
Dengan jejak masa lalu yang begitu kuat.
Kalau Hamid Awaluddin mungkin belum tentu.
Ada buktinya bahwa dia.
Amicus curiae juga datang dari kalangan-kalangan akademisi.
Para akademikus itu adalah.
Nurani berdasarkan akal sehat.
Pikiran dan pengetahuan yang dipunyainya.
Amicus curiae yang diajukan oleh Bu Mega.
Selain pengetahuannya tentang konstitusi.
Bahwa dia pernah mengalami pemilu.
Di mana berkaitan langsung dengan dirinya.
Tapi dia tidak cawe-cawe.
Dalam penanganan penanganan PHPU seperti ini.
Beda kalau seseorang apunturir demokrasi.
Yang selalu menyalahgunakan demokrasi.
Dan minta pemilu bersih dan sebagainya.
Tentang bersih tidaknya pemilu.
PHPU yang berjalan kemarin begitu.
Dari pihak 01 dan 03.
Dengan masing-masing opininya begitu.
Saat MK akan menyampaikan keputusannya.
Apakah permohonan dari para pemohon ini
Kecuali tentu pendukung paslon 2.
Yang tumbuh dan berkembang di masyarakat.
Dari undang-undang juga begitu, Pak?
Ada presiden hukum tahun 2008.
Di situlah munculnya istilah TMC kan.
Ada beberapa pemilihan kepala daerah.
Dibatalkan dan pemilu ulang.
Bahwa MK tidak boleh mengadili.
Meminta sampai pemilu ulang?
Masih mungkin tidak meminta pemilu ulang itu?
Saya tidak mau mengada-ada.
Biarkan Mahkamah Konstitusi memutuskan.
Kalau Mahkamah Konstitusi mengatakan pemilu ulang.
Kita serahkan kepada para hakim.
Pesan apa yang ingin Anda sampaikan kepada para hakim ini untuk putusannya nanti tanggal 22?
Saya hanya mau menyetir pesannya Ibu Mega.
Kembalikan kepercayaan publik terhadap MK.
Habis gelap, terbitlah terang.
Kita akan tunggu nanti di tanggal 22 April.